Dan kalau ditanya apa makanan khas kota Surabaya, pasti yang disebutkan pertama kali adalah rujak cingur.
Ya, masterpiece kuliner khas Surabaya ini merupakan sayuran dan juga buah yang disiram dengan bumbu kacang.
Dan ada komponen uniknya, yakni cingur yang merupakan moncong sapi.
Berikut ulasan Rujak Cingur untuk Anda.
Berbicara mengenai rujak cingur atau makanan khas Surabaya, ini komponen utamanya adalah ini nih.
Nah, dari kondisi ini, moncong-moncong sapi atau cingur ini harus melakukan perjalanan panjang.
Yakni diolah dulu selama berjam-jam.
Olahan rujak cingur bisa didapatkan dengan mudah di setiap sudut kota Surabaya.
Baik pagi, siang, ataupun malam, di warung-warung tradisional maupun di restoran dan hotel berbintang.

Dimulai dari membuat bumbu yang terdiri dari kacang goreng, pisang biji muda, garam, gula jawa, semua dihaluskan.
Tak ketinggalan, petis bumbu utama penentu cita rasa rujak cingur.
Rujak cingur pun bisa dinikmati berbagai usia.
Bagi warga Surabaya, rujak cingur layaknya kuliner bercandu yang selalu dirindukan.
Cingur itu sebenarnya agak gilani ya.
Agak gila nih, tapi enak.
Kan itu udah dimasak mateng kan, berjam-jam kan.
Jadi kalau misalnya ini ya enak aja sih.
Sejarah rujak cingur sendiri hingga kini masih belum ditemukan siapa penciptanya.
Namun, budayawan sekaligus penulis buku ensiklopedia kuliner khas Jawa Timur.
Monggo dipun badok Dukut Imam Widodo.
Menunjukkan bukti otentik kuliner ini sudah ada.
Ini adalah sebuah iklan tentang petis udang bikinan Sidoarjo.
ini saya ambil dari iklan tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Dari koran, kalau saya nggak salah, Surabaya Handelsblad.
Kalau saya nggak salah.
Dari sini aja sudah terlihat ya.
Nek gak digawe rujak.
Dan kini rujak cingur juga disajikan di berbagai restoran dan hotel berbintang di Surabaya.
Dengan proses pembuatannya tetap diulek.
Yang berbeda untuk komponen isinya disajikan dengan potongan yang ditata.
Lalu, apakah ada bedanya antara rujak cingur warung tradisional dengan sajian fine dining seperti ini? Kalau dari karakter rasa, ini kurang lebih sama. Karena memang bahan atau komponen yang digunakan itu sama. Namun untuk cita rasa dan juga teksturnya ini berbeda. Yang pertama untuk cita rasa, saya rasakan ini untuk bumbunya, ini memang kerasa lebih pekat. Karena memang bahan petis yang digunakan ini memilih dari saripati udang khusus badannya. Jadi untuk kepala, kulit, dan ekornya ini tidak dipakai. Sementara untuk teksturnya, ini yang paling dominan terasa bedanya adalah dari cingurnya, ini terasa jauh lebih empuk. Jadi level keempukannya itu hampir sama seperti nata de coco. Jadi bisa dibayangkan teksturnya seperti nata de coco, namun terasa protein atau daging dari cingurnya. Penasaran? Mengusung menu tradisional di tengah menu internasional, rujak cingur ternyata tetap menjadi idola dalam pilihan menu utama ataupun juga kerap diminta untuk menu coffee break. Ini kita bawa ke hotel, ke restoran dicoba, kemudian responnya itu malah lebih banyak yang milih rujak cingur, padahal juga tamunya kan bukan orang Surabaya juga, juga dari daerah-daerah mana di luar kota juga. Rujak cingur ini itu Mbak, ada pilihan lain padahal ada Thai prawn roll, kemudian ada club sandwich, ada menu-menu western yang lain, tapi rujak cingur ini justru malah lebih sering diorder daripada yang lain. Ya, rujak cingur adalah salah satu bentuk warisan budaya dan dinilai sebagai masterpiece kuliner khas Surabaya. Melestarikannya lebih dari sebatas menikmati kuliner, namun juga tetap menjaga identitas daerah.